Oh, kebayang nih kira-kira di Prancis akan gegap gempitanya seperti apa.
Untuk mengetahui bagaimana kemeriahan perayaan kemenangan Prancis,
Kita telah terhubung dengan Dewa Frendika, warga negara Indonesia yang berada di Perancis.
Sekarang sih masih jam 3 subuh ya.
Iya nih, selamat subuh.
Mas Dewa di Perancis ya, bagaimana nih euforia di sana?
Jam segini kira-kira ini sekitar 5-6 jam ya setelah Perancis menang.
Masih rame nggak di kota kota di Perancis?
Ya, selamat pagi Prabu dan Daniar, dan selamat pagi para pemirsa Good Morning.
Tentu hari ini masih banyak warga yang di jalanan untuk merayakan kemenangan Perancis.
Atas Kroasia kemarin. Bahkan di Arc de Triomphe, tempat pusat berkumpulnya.
Warga Prancis merayakan sampai malam ini masih ada yang bertahan di sana.
Dan beberapa juga masih ada di Menara Eiffel untuk
Sekedar menyanyikan lagu kebangsaan Perancis.
Kemudian menyanyikan beberapa lagu-lagu supporter Prancis.
Nah, rencananya nih, katanya pemerintah Prancis akan mengadakan pawai besar-besaran begitu.
Seperti apa sih rencananya, betul tidak akan terjadi? Kapan?
Tentu akan ada acara yang diselenggarakan untuk menyambut seluruh pemain Prancis.
Setelah mereka tiba dari Rusia.
Dan rencananya kalau nggak besok ya lusa, tapi nanti akan diumumkan secara ofisial oleh pemerintah Prancis.
Oleh kementerian mereka dan juga wali kota Paris sebagai penyelenggara.
Dan kemungkinan nanti mereka akan berkumpul di Arc de Triomphe di Champs-Élysées.
Mas, saya ingin tanya nih sebagai WNI yang ada di Perancis begitu ya.
Kalau di Indonesia kan kita masih belum bisa merasakan ya negara sendiri masuk.
Atau mengalami euforia negara sendiri masuk ke Piala Dunia dan memenangkan Piala Dunia begitu.
Di Perancis sendiri.
Apa namanya, tim Prancis masuk ke Piala Dunia dan juga sekarang ya menjadi juara dunia.
Itu bagaimana euforia masyarakat di sana menyambut timnas mereka?
Apalagi untuk WNI ya.
Ya, saya pikir karena hari ini juga banyak yang merayakan kemenangan Prancis.
Karena Prancis tidak hanya difavoritkan oleh warga Prancis sendiri.
Tapi juga banyak dari negara-negara lain.
Jadi saya rasa ketika pertandingan peluit panjang berakhir.
Banyak sekali orang melakukan selebrasi di jalanan.
Baik menggunakan kendaraan pribadi mereka dengan klakson-klakson mobilnya.
Kemudian mengibarkan bendera Perancis.
Dan luar biasa sekali euforianya di Paris ya, terutama tempat saya tinggal.
Karena ini adalah kemenangan mereka setelah 20.
Tahun lamanya. Dan ini.
dan saya rasa disini begitu ramai karena sepak bola juga menjadi olahraga favorit bagi warga perancis

Di sini begitu ramai karena sepak bola juga menjadi olahraga favorit bagi warga Prancis.
Nah, kalau Mas Dewa sendiri kemarin nontonnya di mana dan
Apa tuh yang dilakukan Mas Dewa setelah Prancis menang?
Saya sebenarnya berharap bisa berkumpul di fan zone yang dibuat oleh pemerintah.
Tempat pusat kita menonton nobar yang sering kali di ada ratusan ribu orang berkumpul di situ.
Tapi yang luar biasa adalah sejak pukul 11 siang lokasi itu sudah ditutup.
Karena sudah sangat penuh dan kebetulan pemerintah juga menyediakan di beberapa lokasi.

Karena banyak orang, hampir ratusan orang berkumpul di situ untuk nonton bareng.
Oke deh Mas Dewa, selamat ya buat kemenangan Perancis ya, walaupun nggak ada hubungannya ya, tetapi nggak apa-apa lah.
Anda lebih merasakan kemenangan Prancis di sana daripada kami di sini.
Terima kasih, Mas Dewa.
Terima kasih, selamat kembali beristirahat ya. Itu dia kayaknya istirahat masyarakat Perancis juga sangat tenang, sangat bahagia, mimpinya pun mimpi indah.